Sementara itu, duka juga mewarnai kepergian Dai dan mantan rocker Hari Mukti yang meninggal dunia di rumah sakit di Cimahi pada Minggu malam kemarin.
Almarhum dimakamkan di Caringin, Bogor sesuai dengan permintaan keluarga.
Ratusan rekan, pengasuh pondok pesantren dan jamaah pengajian mengantar Dai Harimukti ke peristirahatan terakhirnya di komplek pemakaman Kampung Pasir Kuda, Caringin, Bogor, Jawa Barat.
Hingga usai pemakaman, gelombang pelayat bahkan masih berdatangan. Sebagian bahkan menggelar sholat goib untuk sang dai.
Haryadi Wibowo yang lebih dikenal di belantika musik sebagai Hari Mukti meninggal dunia Minggu malam akibat sakit jantung yang dideritanya sejak beberapa bulan lalu.
Aktivitas dakwah yang tinggi diduga membuat almarhum kelelahan saat tengah berdakwah di kota kelahirannya, Cimahi, Jawa Barat.
Atas permintaan keluarga, almarhum dimakamkan di kompleks pemakaman yang berada tak jauh dari kediamannya.
hingga usai pemakaman gelombang pelayat bahkan masih berdatangan sebagian bahkan menggelar sholat goib untuk sang dai
Dia tidak pernah pikirkan. Ada kamu, wah mulai itu. Sebelum itu ada lagu dulu.
Gelap, gelap terasa dunia ini.
Itu, wah, itu lagu berkesan banget.
Sebelum memutuskan menjadi pendakwah, Harimukti mengawali karir musik dengan bergabung di sejumlah band.
Namanya mulai dikenal saat bergabung dengan Krakatau pada 19.
Publik pecinta musik tanah air pun mengenang sejumlah lagu hits Harry Mukti.
Seperti Aku Suka Kamu Suka.
Ada kamu dan hanya satu kata.
Termasuk pula proyek solo yang ia rilis pada 1987 dengan lagu hits Lintas Melawai, hingga album terakhirnya yang bertajuk Di Sini.
Namun belakangan, sosok Harimukti lebih dikenal sebagai seorang dai.
Lepas dari dunia musik, almarhum memang memilih mengabdikan diri mempelajari agama dan menjadi pendakwah hingga tutup usia.
Maka tak heran kepergian sang pendakwah.
Dibanjiri doa dan ucapan duka di media sosial.